Jemaah haji kloter 4 embarkasi Surabaya yang harusnya tiba di Madinah Selasa pukul 00.20 mundur menjadi pukul 3 lebih 16 pagi.
Sebelumnya, penerbangan dari Surabaya juga harus transit terlebih dahulu di Jakarta.
Mufti Labib Abdurrahman berbagi pengalaman perjalanan kloternya itu.
Setiba di Madinah, rasa lelah dan panas menyelimuti.
Ia pun masih harus menunggu pembagian kamar dan koper.
Kalau kita nggak sabar, bagaimana kita nyuruh pilot supaya langsung terus terbang?
Di sini pun ada koper yang belum datang dan lain sebagainya.
Makanannya, pakaiannya, gantinya, dan lain sebagainya itu memang salah satu apa namanya, salah satu inspirasi atau hasil daripada ibadah haji itu.
Di antaranya adalah melatih betapa kesabaran dalam kehidupan ini harus.
Harus ada dan harus dilakukan dan harus difahami oleh para jamaah semuanya.
Setelah istirahat, Mufti melakukan salat zuhur dan salat sunnah di Masjid Nabawi.
Jaraknya hanya sekitar 50 meter dari hotelnya.
Ia pun menceritakan suhu udara Madinah Selasa siang mencapai 45 derajat Celcius.
Di pelataran masjid itu tidak ada yang aturan harus pakai sendal.
Dan ada tadi kawan-kawan dari Padang yang sudah datang lebih dahulu itu mencoba untuk dari pintu gerbang masjid itu.
Ke pintunya masjid itu melempuh itu kakinya.
Dan harus pakai sendal sampai ke pintu masjid.
Mufti menyarankan agar para jemaah haji juga membawa tas kecil berisi air mineral dan buah-buahan.
Jika perjalanan cukup jauh, lindungi diri dari cuaca panas dengan payung.
Hingga Selasa, 6 dari 38 kloter embarkasi Surabaya telah diberangkatkan ke Tanah Suci.
Sebelumnya, sejak bimbingan manasik haji, para jemaah calon haji juga telah mendapat informasi mengenai suhu udara di Tanah Suci dan menjaga kesehatan.